Di saat jutaan warga Ukraina meninggalkan negaranya untuk mencari tempat aman,
Di negara lain, ribuan warga Ukraina terus berusaha kembali ke negaranya.
Banyak di antara mereka ingin kembali bersama keluarganya di Ukraina saat-saat sulit ini.
Ratusan warga Ukraina Senin siang terlihat antre berjam-jam di luar stasiun kereta Przemyśl.
Polandia untuk kembali ke negaranya.
Beberapa di antaranya ingin bergabung bersama keluarga mereka di Ukraina.
Sebagian lagi ingin membantu negaranya dengan apa saja yang bisa mereka lakukan.
Seperti Irina yang menetap di Polandia, wanita 50 tahun ini ingin kembali ke Odessa.
Untuk bekerja sebagai tenaga kesehatan.
begitu juga dengan aleksi lima puluh lima tahun saat perang pecah ia tengah berlibur ke mesir
Begitu juga dengan Alexi, 55 tahun, saat perang pecah ia tengah berlibur ke Mesir.
Kini ia berencana bergabung dengan pasukan Ukraina di Zaporizhzhia. Да, приезжаю домой, проведаю стариков, развезу.
Sementara itu, berdasarkan data pos perbatasan Polandia,
Sejak dimulainya penyerangan Rusia, 186 ribu orang telah melintas menuju ke Ukraina.
Persen darinya merupakan warga Ukraina.